Ada Gus Samsudin yang polisikan pesulap merah. Ini juga ramai di media sosial ya.
Kasus dugaan pencemaran nama baik yang dilaporkan oleh pemimpin Padepokan Nur Zat Sejati Gus Samsudin terhadap pesulap merah atau Marcel Radhival terus berlanjut.
Hari ini Gus Samsudin memenuhi panggilan penyidik Siber Ditreskrimsus Polda Jatim. Iya.
Untuk dimintai keterangan terkait aduannya terhadap pesulap merah.
Dalam pemeriksaan, tim kuasa hukum Gus Samsudin membawa barang bukti berupa dua rekaman video yang diduga mengandung unsur pencemaran nama baik dan ujaran kebencian.
Diketahui dua YouTuber yakni Pesulap Merah dan Gus Samsudin sempat saling terlibat perseteruan.
Di mana menurut Gus Samsudin, pesulap merah dianggap telah mendiskreditkan metode pengobatan tradisional yang dilakukannya.